Cabang olahraga Electronic Sport atau e-sport menyumbangkan tambahan satu medali perak bagi Indonesia.
Tampil di final nomor Mobile Legends, tim Indonesia harus mengakui keunggulan tim tuan rumah Filipina dengan skor 3-2.
Partai final Mobile Legends menampilkan dua tim tangguh, Indonesia dan tuan rumah Filipina.
Bermain dengan sistem best of five, Eko Julianto dan kawan-kawan kalah di game pertama dan bangkit dua game berikutnya.
Namun tuan rumah berhasil menyamakan kedudukan menjadi 2-2.
Di game penentu, tim Mobile Legends Indonesia yang ditargetkan untuk dapat meraih medali emas tampil anti klimaks.
Hasilnya tim Filipina pun menutup pertandingan dengan kemenangan 3-2.
Hasil ini membuat tim Mobile Legends Indonesia gagal memenuhi target dan harus puas dengan raihan medali perak.
Hasilnya ya cukup memuaskan lah ya.
Cuman ya mungkin sedikit mengecewakan harapan juga ya.
Udah, sudah puas.
Karena apa namanya, yang dibawakan nama Indonesia gitu loh. Ya.